Aku ini emang pecundang, Ri.
Cari kerja aja nggak bisa.
Dan aku gak bisa.
Memenuhi kewajiban aku sebagai seorang suami.
Kita masih punya banyak waktu kok untuk coba.
Aku pengen sendiri.
Ini udah jalan yang terbaik buat aku.
Aku minta maaf banget ya.
Udah nyakitin kamu kayak gini.
Aku sama sekali nggak bermaksud.
Harusnya aku yang sadar diri, Riri.
Aku gak akan pernah sepadan dengan kamu.
Kamu tuh lebih dari segalanya.
Aku bukan apa-apa, Riri.
Tapi aku sayang sekali sama Haris.
Dan sekarang aku merasa bodoh.
Karena telah tertipu sama kalian semua.
Yang seharusnya pergi itu aku.
Dan tadinya aku mau pergi jauh-jauh dari semuanya.
Tapi nggak boleh sama Mama Iren.
Ini semua maunya Mama Iren dan.
Ya, demi kebaikan Andi.
Asal kamu tahu, aku juga tersiksa banget ngeliat kamu sama Haris.
Mendingan kamu pulang, Riri.
Please dengerin aku.
Aku janji akan melupain Haris.
Dan aku gak akan pernah ganggu kalian lagi.
Aku juga punya suami sekarang.
Kalau kamu memang benar mau melupain Haris.
Kamu harus buktikan.
Pasti Haris bisa melupain kamu.
Aku akan pulang kalau dia yang jemput aku sendiri.
Kami memang sedang membutuhkan desain grafis untuk proyek-proyek kami.
Kebetulan sekali Anda bisa bergabung di sini.
bergabung di sini
Baik, Pak.
Jadi mulai besok Anda mulai masuk bekerja di sini.
Perlu saya panggilkan dokter?
Saya mempunyai kelainan jantung.
Saya tidak bisa menerima kamu untuk bekerja di sini.
Karena pekerjaan di sini sangat berisiko tinggi.
Saya takut kamu kenapa-kenapa nanti.
Saya bisa melakukannya kok, Bu. Saya bisa ngelakuinnya.
Karena ini sangat berisiko besar buat saya juga.
tidak tak bisa tidak bisa
Muka kamu kok murung kayak gitu?
Aku habis dari rumahnya Tanti.
Aku bujuk dia untuk pulang, tapi.
Tapi dia nggak mau. Ri, denger aku ya. Mulai sekarang kamu gak usah ikut campur.
Masalah rumah tangga.
Apalagi nyamperin Tanti dan bujuk-bujuk dia.
Riz, aku ini perempuan.
Dan aku ngerti banget perasaan dia.
Dia itu sakit hati banget dengan keadaan ini.
Riz, kamu jemput dia ya.
Dia mau pulang kalau kamu yang jemput katanya.
Enggak.
Aku nggak akan ngejemput dia.
Cinta aku hanya untuk kamu.
Lagian pernikahan ini cuma sandiwara kok.
Buat apa diperjuangin?
Dan kita masih ada kesempatan kan?
Buat memperjuangkan cinta kita.
Kita bisa pergi dari semua ini.
Kita bisa memboleh.
Hidup yang baru di kota yang baru.
Haris, aku udah jadi istrinya Andi.
Aku juga udah suaminya Tanti.
Jadi apa bedanya?
Ri, kita gak bisa terus terusan ngebohongin perasaan kita.
Kamu gak bisa melakukan itu, Riz.
Kita gak bisa terus terusan ngebohongin perasaan kita.
Kamu gak bisa melakukan itu, Riz.
Aku lagi bujuk dia untuk jemput Tanti.
Mereka lagi berantem.
Dan.
Nanti pulang ke rumahnya.
Mas Haris kok gitu sih?
Baru juga nikah udah berantem.
Jemput Tanti lah, Mas.
Mas, emang masalahnya apa sih?
Siapa tau gue bisa bantu.
Gue minta sama kalian ya.
Mulai sekarang kalian gak usah ikut campur masalah rumah tangga gue.
Ini bukan urusan kalian.
Ini sih salah aku juga. Nggak seharusnya aku ikut campur dalam hubungan rumah tangga mereka. Kami emang adik kakak, cuma kan sekarang keadaannya udah berubah. Kami udah punya.
Lamaran kerja kamu gimana?
Tapi mereka suka sama portfolio aku.
Cuma mereka nggak bisa nerima aku.
Sebenarnya tadi aku diterima.
Cuma karena aku saking senengnya.
Penyakit jantung aku kambuh.
Setelah melihat itu mereka.
Mereka langsung nggak bisa menerima.
Hey.
Kamu jangan putus asa ya.
Masih banyak tempat lain kok.
Dan aku yakin.
Besok atau lusa.
Kamu pasti diterima.
Aku ini emang pecundang, Ri.
Cari kerja aja nggak bisa.
Dan aku gak bisa.
Memenuhi kewajiban aku sebagai seorang suami.
Kita masih punya banyak waktu kok untuk coba.